Kakak takut kalau kamu sakit lagi gimana?
Om Jaka ambil bagus aja.
Tapi lepasin Kak Seli ya.
Mau nyusul nenek dan Kak Loli.
Om Jaka boleh marah sama Bagus.
Tapi jangan marah sama Kak Sally ya.
Kak Selly gak bakalan pernah tinggalin Bagus.
Diem atau
Izinin aku untuk melindungi kamu.
Aku
kamu menangis nih
Perempuan yang aku inginkan.
Untuk menjadi pendamping aku, Murti.
Bisa sama-sama untuk mencari anak kamu yang hilang.
Saya ini nggak pantas, Pak, buat Bapak.
Masih banyak perempuan di luar sana yang lebih sempurna, Pak, daripada saya.
Saya juga bukan laki-laki yang sempurna.
Saya manusia yang banyak kekurangannya.
Bukankah menikah itu.
Untuk saling melengkapi dan mengisi kekurangan dan kelebihan pasangan kita.
Apalagi si Murti yang bikin kamu khawatir?
Sakit aku juga, Murti.
Dan bahagia kamu bahagia.
Aku gak akan biarin anak-anak kamu kepisah.
Lagi.
Aku gak akan biarin.
tangis kamu jatuh lagi murti
Tangis kamu jatuh lagi, Murti.
kamu akan terserah
kalau kamu menangis
Bu.
Udah gak apa-apa.
Aku tahu ini butuh waktu untuk kamu.
Aku akan menunggunya.
Selagi kamu berpikir dan mencari kontrakan,
Kamu tinggal aja dulu di sini.
Aku yakin ini tempat yang aman untuk kamu dan Loli.
Makasih banyak ya, Pak.
Mulai sekarang kamu jangan panggil aku Pak.
Panggil aja Mas Gavin.
Yaudah makan lagi.
Nah, ibu tahu kesukaan Loli.
Nih, gue ambilin wortel.
Yang banyak buat Loli ya.
Loli nggak suka.
Kok Loli jadi gak suka wortel ya?
Padahal dulu suka banget.
Anak ibu pinter banget makan wortelnya.
Udah mau habis lah.
Anak ibu doyan banget makan wortelnya.
Udah gak apa-apa.
Kamu gak mau wortelnya, Nak?
Makan perkedelnya aja ya kalau gitu ya.
Pengen makan yang lain.
Aduh, aduh, aduh.
Kamu gak sakit kan?
Bagus, kok kamu jadi lemas begini sih, Bagus?
Apa jangan-jangan penyakit kamu makin kambuh?
Kita harus cepat-cepat ke dokter, Bagus.
Aku aja yang gak hati-hati.
Jadi kita kehilangan Kak Popi.
Yakin kalau kamu masih kuat?
Kalau kamu masih kuat.
Om, jangan ambil bagus, Om.
Jadi sekarang lo gak bakal bisa kabur dari gue.
Jangan, Om. Jangan sakitin Bagus.
Om, lepasin. Lepasin.
Kak, jangan takut, Kak.
Bagus yakin Allah akan tolong kita.
Kakak takut kalau kamu sakit lagi gimana?
Om Jaka ambil bagus aja.
Tapi lepasin Kak Seli ya.
Mau nyusul nenek dan Kak Loli.
Om Jaka boleh marah sama Bagus.
Tapi jangan marah sama Kak Sally ya.
Kak Selly gak bakalan pernah tinggalin Bagus.